Ya, sementara itu hari pertama penyelenggaraan Asian Games 2018 di Jakarta minggu kemarin.
Ternyata diwarnai kekecewaan penonton terhadap buruknya sistem pembelian dan juga penukaran tiket masuk.
Panitia mengakui kelemahan prosedur penukaran tiket yang menyebabkan sejumlah masyarakat.
Tidak dapat menikmati pertandingan yang digelar kemarin.
Panitia Asian Games 2018 menanggapi kekecewaan penonton terhadap kompleksnya pembelian.
Dan penukaran tiket dengan melakukan langkah antisipatif pada hari kedua penyelenggaraan Asian Games 2018.
Mulai dari penambahan petugas loket, pembukaan loket lebih awal,
Dan penggunaan tiket online yang langsung dapat dicetak tanpa harus ditukarkan terlebih dahulu.
Ya, pertama kita minta maaf ya atas nama panitia ya bahwa ada sedikit chaos di tiketnya.
Tapi dengan masukan-masukan dan kritikan-kritikan yang keras dan membangun.
Kita mencoba memperbaiki terus sistem tiket kita.
Senin pagi, antrian pembelian tiket manual dan penukaran tiket online Asian Games 2018.
Memang sudah mulai tampak sejak pukul 6.
Namun petugas cukup sigap memberikan pelayanan di loket yang terletak di Stadion GBK.
Gate 2, 3, dan 4 dalam waktu relatif singkat.
Tugasnya bagus, tadi saya menunggu di situ pas setelah buka nggak nyampe.
Menit sudah jadi semua. Demi
Kelancaran penyelenggaraan Asian Games 2018.
Panitia menghimbau masyarakat untuk terus mengecek informasi terbaru melalui laman resmi www.asiangames2018.id.
Pembelian tiket manual juga disarankan agar dilakukan lebih pagi.
Untuk memperoleh kepastian ketersediaan tiket pertandingan di loket yang telah disediakan.